Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam surat Al-Maun ayat 4 sampai dengan 5.
Yang artinya, maka wailah bagi orang-orang yang sholat.
Yaitu orang-orang yang sudah lalai dari sholatnya.
Jadi Wa'il itu adalah lembah.
Lembah yang panas banget.
Yang ada di dalam neraka jahanam.
Karena tugas puskesmas kelilingnya sudah selesai.
Baik kalau begitu Pak Dokter, Bu Dokter.
Kami dari pihak Pondok Pesantren Kunanta.
Mengucapkan banyak terima kasih sekali.
Atas bantuan Pak Dokter dan Bu Dokter.
Sebenarnya masih ada.
Dua santriwan lagi yang belum disuntik.
Yaitu Haikal dan Asun.
Bisa minta waktunya sebentar lagi nggak?
Mana itu mereka itu?
Kami tidak bisa menunggu terlalu lama.
Karena tugas kami ini sudah terjadwal dengan rapi, Pak.
Ya sudah kalau begitu nggak apa-apa deh.
Ya udah, kalau begitu biar saya bantuin.
Untuk masing peralatannya ya dokter ya.
Ulala.
Oh, dicari ke mana-mana, taunya.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Asun, ya Allah.
Kalian ngapain tidur di sini?
Ambulan, Ustadz. Ustadz ganggu aja saya lagi bubur.
Kalau kalian mau tidur, mau bobo cantik.
Jangan dalam ambulan.
Dalam akuarium. Nah, pelukan tuh makan koki sekalian.
Makan lohan, caplokin. Ah, bikin kesel aja.
Kalau ini dokter, kalau disuntik sekarang dua anak ini bisa nggak?
Masuk mobil. Di dalam mobil bisa suntik ya? Bisa.
Gak mau.
gak mau gak mau
Suntikannya.
Nggak sakit kan disuntikan?
Gara-gara seharian takut banget.
Eh, nggak taunya suntikan suntikan difteri.
Ngantuk. Udah gitu bentar lagi sholat maghrib. Oh juga pengen tidur. Sama Sun. Gimana kalau kita
Pura-pura sakit aja, Sob. Tapi gimana caranya, Kak? Tunggu, tunggu, diam dulu ya. Aku mikir dulu. Aku punya ide.
Kak, sebenarnya rencana lu orang gimana sih, Kak? Makanya liatin dulu nih.
Sekarang kamu pegang muka aku sama leher.
Ya, badan lu orang.
Jadi anget kal. Oh, setuju. Yalah, cepet cepet pakai pakai pakai. Asun. Haikal, Asun. Suara Ustaz Musa. Ada WC. Aku pengen sholat, tapi mager, malas gerak gitu. Ya gimana kalau sholatnya nanti aja? Iya, bener banget tuh.
Astagfirullahalazim. Sobri, Indra, Lukman, kalian kenapa masih nyantai di sini? Kenapa?
Kalian nggak langsung ambil air wudhu terus melaksanakan sholat? Gini Ustadz, soalnya kita.
Tuh capek banget Pak Ustadz. Ya, jadi istirahat dulu gitu, Pak Ustadz. Astagfirullahalazim.
Sobri, Indra, Lukman, Kalian tahu Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam surat Al-Maun. Ya.
Ayat 4 sampai dengan
5 yang artinya, maka wailah bagi orang-orang yang sholat, yaitu orang-orang yang sudah.

Wail itu disediakan khusus untuk orang-orang yang lalai dari sholatnya.
Apakah kalian bertiga mau ada di tempat itu?
Itu namanya sungguh ngeri.
Ya udah, kalau begitu sekarang kalian bertiga langsung ambil air wudhu.
Terus kita sholat bareng bareng berjamaah.
Eh, kalian ini gimana sih? Hah?
Emang kalian berdua tidak mendengar suara azan berkumandang?
Kalau azan sudah berkumandang, pantang tidur tiduran kayak gini.
Langsung pergi ke masjid, sholat maghrib berjamaah.
Kok pada diem sih?
Kita lagi demam, Ustadz.
Lemes gara-gara disuntik biasa loh, Ustadz.
Disuntik itu harusnya jadi seger.
Bukan jadi anget kayak badan kalian kayak begini.
Kita orang nggak sholat dulu ya, Ustadz.
Kita orang lagi demam.
Nggak bisa sholat sambil diri, sambil duduk.
Nggak bisa sambil duduk, sambil tiduran.
Masih nggak bisa? Pakai isyarat.
Artinya meninggal dong, Ustaz.
Gimana cara sholat tidur, Ustaz? Ah, gini gini.
Dah, sini kamu sini dulu.
Nih, duduk situ ya.
Pertama, caranya gini nih ya.
Kalau kita mau.
Loh, kok ada air hangat dalam plastik kayak gini?
Ini apa nih?
Itu buat kita minum.

Apa itu?
gimana youtube nya hemat terseramkan
Bagian jidat sama leher sih anget memang bener iya.
baking kebelakang cowok
Bagian tubuh yang lain.
Kok adem ya? Haiya. Lu orang mau bohongin oh ya? Mau tipu-tipu, mau tipu kanan, tipu kiri.
Tipu karena tipu kiri ya. Mau bohongin oh ya? Ngaku aja. Kalau kalian gak mau ngaku.
Assalamualaikum, Pak De. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok nyantai banget nih? Oh, iyalah. Ayo kita sama-sama.
Sholat ke masjid. Oh, duluan aja deh. Ntar saya nyusul. Aduh, Pakde, kata Ustadz Ridwan, sholat itu tak boleh ditenda.
Ditunda, bukan didenda, Panjul. Iya, betul.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya Allah, Pade, Pade, dengerin apa ini, apa kata Ayang Bulbul saya. Kalau yang
Namanya amal soleh itu kagak boleh tunda-tunda, apalagi sholat. Betul. Yang nunda siapa? Pade. Emang gak ngeliat?
Persiapan. Ah, nih, liatin tuh. Ini kan mau bulung-bulung tuh. Saya juga mau wudhu. Ini buktinya tuh.
Berkah. Kalau namanya orang kenyang sama air wudhu mah cakep, insya Allah berkah. Udah mendingan berangkat.
Ntar keburu ada jemaah.
Kalian mau sholat itu artinya kalian mau berhadapan dengan Allah.
Gak boleh bercanda, harus serius.
Sebab kalau bercanda itu dosa.
Ayo luruskan dan rapatkan safnya.
Rapatkanlah saf-saf kalian.
Dan saling berdekatanlah.
Dan luruskanlah dengan leher-leher kalian.
Demi zat yang jiwaku berada di dalam genggamannya.
Sesungguhnya aku melihat setan menyusup lewat saf-saf.
Seakan-akan dia adalah kambing kecil.
Hadis riwayat Abu Daud.
Pertanyaan Ustadz adalah apakah kalian mau?
Ada setan menyusup di antara kalian.
Di kanan kiri kalian.
Gak mau kan?
Yaudah, sekarang luruskan dan rapatkan safnya.